Terus bergerak untuk menanggulangi pandemi.
Berkolaborasi dengan Kementerian Sosial dalam menyalurkan donasi.
Donasi berupa makanan bergizi senilai 2 miliar rupiah ini.
Diberikan secara simbolis langsung kepada Menteri Sosial Tri Rismaharini pada Rabu siang.
Bantuan ini kita berikan terutama kepada para tenaga medis.
Kemudian pekerja-pekerja sosial dan masyarakat.
Yang memang terkena dampak langsung terhadap pandemi ini.
Mereka butuh tenaga yang lebih besar dibandingkan hari-hari saat mereka bertugas.
Demikian pula petugas makan.
Karena itu dan kami dibantu oleh Siti Arsa karena pengeluaran ini cukup besar.
Menurut Sekretaris CT Arsa Latif Harnoko,
Distribusi makanan bergizi tersebut telah
Dilakukan sejak 27 Juli hingga pertengahan Agustus lalu.
Donasi diberikan secara serentak di tiga wilayah, yakni Jabodetabek, Bandung, dan Surabaya.
Sebanyak 80 ribu paket makanan didistribusikan ke ratusan fasilitas kesehatan.
Pusat-pusat isolasi terpadu, serta masyarakat yang membutuhkan.
Masalah ini bukan masalah hanya Indonesia, tapi masalah seluruh dunia.
Tapi insya Allah amanah Ibu bisa kami jalankan, Bu, dengan baik.
Insya Allah. Dan ini demi kelangsungan bangsa Indonesia, ekonomi akan tetap akan bisa berjalan.
Dan masyarakat akan bisa terjaga secara ekonominya dan kesehatannya.
Donasi yang terkumpul dari keringanan hati pemirsa dan pembaca setia Transmedia ini diharapkan mampu.
Membantu meringankan beban serta memulihkan roda perekonomian masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.
Clarissa Aradia, Soni Sulistiono, Jakarta.